Wah.
Ada apa ini?
Pak Firman, Ibu RT menipu warga.
Udah Pak RW, nggak usah pakai dijelasin.
Angkut aja Bu RT ke kantor polisi.
Ini semua uang sumbangannya, Bu.
Biar Bu RT aja yang ngitung.
Banyak banget, Bu.
Ibu ini ya emang sekretaris RT paling sigap.
Saya kan hanya menjalankan tugas dari Bu.
Dari Pak RW, Bu.
Pak RW mau ikut nyumbang.
Tapi sampai detik ini juga.
Dia belum anterin juga ke saya uangnya.
Pak RW gak penting.
Dia nggak nyumbang nggak jadi masalah buat saya.
Besok bantuin saya ya.
Bagiin sembako ke rumah-rumah warga.
Apa tidak kita kumpulkan saja semua warga?
Di pos kamling, Bu. Itu kan lebih praktis.
Kalau itu sih terlalu mencolok.
Yang ada warga bukan milih saya.
Malah milih RW yang lama.
Mereka nggak akan simpatik sama saya.
Kayaknya aku pernah lihat.
Anak penderita tumor itu di koran.
Apa di majalah?
Kalau anak ini meninggal.
Saat menjalani operasi.
Benar, ini foto Susan.
Itu sudah bohong.
Uang sumbangan itu bukan untuk disumbangkan.
Untuk Bu RT pribadi.
Ini ada ya sembako dari Bu RT.
Iya. Ini sembako dari saya. Oh iya, makasih Bu RT ya.
Apa Ibu RT tahu?
Bahwa Ibu RT itu sudah berbohong.
Ibu minta uang sumbangan untuk anak penderita tumor itu.
Supaya ibu bisa bagi-bagi sembako untuk warga.
Pak RW apa ya?
Anak penderita tumor yang fotonya ibu sebarkan itu.
Ibu ambil foto itu dari koran lama kan?
Sebaiknya ibu kembalikan uang warga.
Sebelum mereka tahu.
Bahwa ibu sudah menipu mereka.
Bener-bener mesti kusingkirkan nih orang.

Malu.
mesti kusingkirkan nih orang
Tadi ada orang yang menyerang saya.
Pak, tolong besok kasih tahu ke warga.
Kumpul di rumah saya.
Pakai acara gagal lagi.
Pokoknya aku harus bikin cara.
Supaya warga nggak percaya lagi.
Ada apa ya kita suruh ke sini?
Iya, kenapa ya? Ibu, tolong dibaca.
Foto saudara Bu RT yang menderita tumor.
Iya, di sini diberitakan.
Anak itu meninggal waktu operasi.
Dan ini ada tanggalnya.
Terus buat apa kita nyumbang?
Kalau anak ini sudah meninggal.
Tahun yang lalu.
Jangan-jangan uangnya dibeliin sembako buat kemarin ya?
Bisa jadi, Mak.
Bu RT nih nggak bener.
Tenang dulu, sabar, sabar.
Minta perhatiannya sebentar ya.
Jadi, saya mengumpulkan bapak-bapak dan ibu-ibu di sini.
Bukan maksud saya itu untuk menghasut.
Tapi dari fotokopi yang saya sebarkan itu,
Ibu-ibu dan bapak-bapak sudah pasti tahu.
Bahwa uang yang kalian sumbangkan kemarin itu.
Bukan untuk anak penderita tumor.
Seperti yang dikatakan oleh Ibu RT.
Wah, kalau begitu.
Bu RT sudah menipu kita.
Padahal saya sudah menyumbang 200.
Ribu. Iya, Pak. Saya Saya 100.000, Pak.
Tenang, tenang, tenang.
Sebaiknya sekarang kita datangi saja Ibu RT, ya.
Kita minta pertanggungjawabannya atas uang sumbangan itu.
Kalau uang sumbangan itu masih ada.
Kita minta dikembalikan, ya.
Tapi ingat, bapak-bapak dan ibu-ibu di sini.
Tidak boleh main hakim sendiri.
baik kalau gitu sekarang kita ke rumah ibu ya
Tunggu.
Woi.
Siska, ada apa ini?
Jangan bilang kamu sudah menipu uang warga lagi.
Kejadian ini tuh sama persis.
Dan kejadian 2 tahun yang lalu, Siska.
Mas, udah deh.
Mas jangan banyak tanya.
Pokoknya, Mas jangan sampai membuka pintu itu.
Kalau sampai Mas buka,
Berarti Mas bodoh. Mas bodoh kayak dulu.
Pak, dobrak aja, Pak. Boleh.
Ada apa ini?
Pak Firman, Ibu RT menipu warga.
Udah Pak RW, nggak usah pakai dijelasin.
Angkut aja Bu RT ke kantor polisi.
Lebih baik aku lompat aja.
Toh, dulu sudah terbukti.
Karena cincin ini, aku nggak mati.
Walaupun wajah aku luka parah.
Lebih baik sekarang aku lompat.
Dan pura-pura amnesia lagi.
Daripada masuk penjara.
Kasihan Bu RT.
Wajahnya sebagian tambah hitam.
Hitam.
Mungkin semasa hidupnya.
Beliau suka berbohong dan bermuka dua.